Dan satu hal, Mbak. Mirza harap Mbak mau ngebongkar semuanya tentang Mbak Lila ya. Biar orang-orang rumah tuh nggak terus-terusan dibodoh-bodohin sama Mbak Lila. Ya, Mbak. Iya, Ca. Makasih ya. Kamu benar-benar adik yang baik. Cuman kamu yang
Percaya sama Mbak, yang lain enggak. Makasih, Mbak. Yaudah yuk, kita pulang.
Mbak, Mbak Dewi.
Mbak Dewi, Mbak Dewi kenapa?
Ibunya Mbak belum pulang dari kemarin.
Ibunya Mbak Dewi belum pulang.
Iya, Za. Mbak khawatir banget.
Soalnya ibu kan bukan anak kecil.
Kalau nggak ada apa-apa pasti ibu udah pulang.
Mbak cuma khawatir terjadi sesuatu sama ibu.
Mbak Dewi nggak boleh khawatir ya.
Mbak Dewi harus senang.
Pasti kok, Mirza yakin pasti ibunya Mbak Dewi itu pulang.
Pokoknya Mbak tenang aja.
Mirza selalu bantuin Mbak Dewi.
ini pasti mobil yang mbak lila
ini pasti mobil yang mbak lila
akhirnya jaga momennya
hal yang nanti mbak tepat kayak gini
Dengar.
Ya, Bu.
Ngebiarin.

Dan sebelum Ibu ngancurin saya,
saya harus ngancurin dewi dulu
kamu lo angkat saja
Macem. Ibu.
Udah, Bu, lebih baik Ibu keluar aja.
Karena saya nggak sudi lama-lama deket sama orang yang nggak tahu terima kasih kayak ibu.
Dengerin ya, kamu pikir Ibu sudi deket sama perempuan jahat kayak kamu?
Udah deh, nggak usah banyak omong, Bu. Saya capek dengan omongan Ibu sama Dewi.
Udah mendingan Ibu keluar aja.
Duh, itu Bu Halimah ke mana sih? Kenapa belum pulang-pulang lagi?
Bikin orang ngerasa bersalah aja.
Tapi kalau dia pulang.
Aduh, kalau dia pulang dia bisa ceritain semuanya ke Dewi.
Dia bisa.
Bongkar semuanya ke Dewi.
Kalau aku ninggalin dia di jalan.
Gawat, gawat, gawat.
Apa aku cari dia aja ya?
Aku harus cari dia.
Dan aku harus temuin dia.
Kalau mobil ini benar-benar jalan.
Pasti ketahuan nih.
Enggak, enggak, enggak. Kalau aku cari Bu Halimah sekarang, aku pasti
Dicurigain sama orang-orang rumah.
Mendingan aku tunggu besok aja.
Ini brosnya Ibu.
Bener kan, Mbak?
Itu aku temuin di mobilnya Mbak Lila.
Tapi kok bros ini bisa ada di mobilnya Mbak Lila ya?
Jangan-jangan beneran ibu diapa-apain sama Mbak Lila.
Mbak Dewi jangan khawatir dulu ya.
Mendingan sekarang kita tuh berdoa.
Semoga ibunya Mbak Dewi itu nggak apa-apa.
Dan satu hal, Mbak.
Mbak mau ngebongkar semuanya tentang Mbak Lila ya.
Biar orang-orang rumah tuh nggak terus-terusan dibodoh-bodohin sama Mbak Lila.
Kamu benar-benar adik yang baik.
Cuman kamu yang percaya sama Mbak.
Yang lain enggak.
Yaudah yuk, kita pulang.
Kok pintunya kebuka?
Berarti dari tadi malam ada yang ngejebol masuk ke sini.
Aku berhasil nemuin ibu.
Mbak juga jangan khawatir ya.
Kalau Mbak tuh pasti bakalan nemuin ibu.
Tapi nggak segampang itu, Ja.
Kamu tahu sendiri kan?
Semua orang rumah itu percaya sekali sama Mbak Lila.
Maya pasti percaya kalau itu brosnya ibu.
Dan kalau orang rumah tahu,
Pasti semuanya akan tahu deh.
Siapa Mbak Lila sebenarnya.
Iya, Ja, makasih ya.
Untung aja kamu sempat masuk ke dalam mobilnya Mbak Lila.
Yaudah, saya permisi ya.
sampai hilang ya
Aduh, aku harus gimana? Aku harus gimana?
Pokoknya nggak boleh, nggak boleh.
Ini semua kebongkar.
Kalau sampai Andre, Tante Tanti, dan Nenek.
Tahu semuanya, aku pasti diusir.
Aku gak mau kayak dulu lagi di kampung.
Aku harus mikirin caranya.
Ibu pinjam bonekanya ya.
Kak.
kau bisa kak
kau bisa kak
kau bisa kak
kau bisa kak
Ya udah, Lara mau bonekanya?
Lara mau ambil ke atas?
Ya udah, Lara ambil ke atas ya.
Ada yang mau Dewi bicarakan?
Nah, ini Dewi mau nunjukin sesuatu.
Kenapa sih? Nggak tahu apa.